Gimana? Buat saya sih apakah itu boleh tidak boleh, tapi kan buat saya mungkin agak berbeda nih. Undang-undang kan yang dikeluarkan untuk olahraga kan jelas pemerintah pusat dan daerah wajib untuk membiayai. Kan? Artinya Undang-undang SKN, Sistem Keolahragaan. Artinya dengan adanya Rio di sini, tentunya ini ada bagian daripada anak bangsa yang perlu dibantu. Dulu zaman Pak Harto tidak ada undang-undang bisa. Nah sekarang ada undang-undang ya kan yang itu mendukung semua atlet, mengayomi atlet.
Kok nggak bisa? Sebenarnya buat saya waktu itu memang saya waktu Andra Alexandra cari uang itu susah.
Tapi kebetulan menterinya ini ngerti.
Jadi Menteri BUMN waktu itu mengundang seluruh BUMN, ya kan, itu dipanggil.
Diberikan kesempatan CSR-nya diminta.
CSR di BUMN itu dulu aja ada 10 triliun loh. Baik.
Jadi sebenarnya dulu dibilang nggak bisa, saya bilang gimana nggak bisa?
Ini buat pendidikan, coba pendidikan itu apa? Saya bilang.
Itu kan ada olah hati, olah rasa, ya kan.
Itu salah satu olahraga di situ, olah pikir.
Jangan dipakai untuk olah pikir saja, saya bilang.
Akhirnya Pak Menteri mengerti, akhirnya dibukakan.
Nah, kalau buat Rio mungkin saya tidak terlalu.
Sulit. Pak Jokowi sudah ketemu, ini sudah ketemu.
Pak itu, Pak siapa, Norowi ini kan tinggal ngumpulin bilang ke Pak Jokowi.
Pak, saya minta 1 jam bersama Rio dan Pak Presiden makan nasi uduk bareng.
Undanglah semua pengusaha-pengusaha.
Jadi harusnya jadi broker gitu, jadi fundraiser ya.
Jadi kalau yang undang untuk Pak Nawawi, saya nggak yakin bisa selesai.
Jadi artinya kalau ini bisa, itu saya pikir gampang.
Dan ada satu hal lagi.
Di aturan ini juga siapa yang memberikan sumbangan bantuan itu bisa dibayar ke pajak nantinya.
Ini yang harus disampaikan kepada para penyumbang nantinya.
Saya ke Mas Roy dulu sebelum kita sudah tersambung saat ini dengan Deputi 4 Menpora Pak Gatot Dewa Broto.
Tapi sebelum ke Pak Gatot, saya mau ke Mas Roy dulu.
Tadi Anda mengkritik keras bagaimana langkah Kemenpora mengelola prestasi Rio.
Dan dulu sudah pernah terjadi.
Jadi artinya zaman ketika pemerintahan Pak SBY ya.
Kita pernah mengumpulkan BUMN BUMN ketika zaman Pak Menteri BUMN masih Pak Dahlan Iskan.
Waktu itu Rio masih di GP2.
Ketua IMI masih Pak Nana Soekarna.
Jadi artinya proses itu sudah ada.
Hanya dulu saya tidak etis sebutkan angkanya ya.
Ada beberapa yang sudah.
Tapi tiba-tiba sekarang pemerintah dengan gagahnya bilang mau mengasih 100 mm.
Akibatnya angka itu terlalu besar dibandingkan dengan angka-angka yang dari sumbangan CSR.
Mereka mundur semua.
Jadi kalau
Alasannya kemudian adalah ada bom Thamrin, Sarinah, mereka nggak mau ketemu lagi.
Tapi intinya begini.
Sumbangan untuk Rio itu boleh.
Sebagai anak bangsa.
Tetapi tidak boleh dari APBN.
Dari uang rakyat melalui APBN.
Apalagi tidak pernah diusulkan.
Dan semenjak tahun lalu tidak pernah ada poin atau klausul yang dilaporkan kepada DPR ketika rapat dengar pendapat.
Tadi kan gambarnya Pak Menteri ketika RDP.
Ada usulan untuk Rio.
Tahu-tahu di ujung 100 M.
Sekarang menyalahkan Kementerian Keuangan.
Sekarang kemudian mendesak Pak Wakil Presiden.
Saya kasihan pada Rio dan bisa jadi sirkuit di Sakhir ini.
Di Bahrain ini.
Bisa jadi -1 dari ketika nanti dia bertanding untuk yang terakhir kalinya ke depan.
Karena belum tentu nanti kalau anggaran itu tidak turun lagi dari Pertamina.
Saya berduga ini, Pak Alex.
Pertamina akan didesak lagi oleh pemerintah untuk mensupport full.
Tapi nanti ada soal lain.
Worth it lah sebuah Pertamina.
Kemudian menggelontorkan segitu.
Kita akan lihat.
Kita juga tidak apa-apa lah.
Toh harga bensin sudah dinikmati.
Sekian lama oleh pemerintah sekarang.
Saya mendukung itu.
Tetapi kalau dengan cara apa?
Saweran saya nggak mendukung.
Mungkin satu cara Pak Jokowi perintahkan Pertamina dukung full.
Saya akan ke Pak Gatot.
Pak Gatot nih, Anda Kementerian Pemuda dan Olahraga dikritik nih oleh mantan Menpora ini.
Bahwa caranya mengelola bagaimana Rio Haryanto di.
Finalisasi ke F1 ini sangat salah.
Apa jawaban Anda, Pak Gatot?
Saya kira banyak hal yang perlu diluruskan dari apa yang disampaikan oleh Pak Roy Suryo yang saya hormati.
Kami tidak pernah menyalahkan Menteri Keuangan.
Kemudian kami juga tidak pernah kemudian harus mendesak-desak kepada Pertamina.
Pertamina sudah close.
Kepada Manor, yaitu 5 juta euro.
Tentang masalah kemungkinan 100.
Miliar yang akan digunakan APBN.
Itu pun juga sudah close.
Raker Menpora bersama Komisi.
Nanti akan suatu saat akan ada raker lagi.
Salah satu kesimpulannya adalah.
Itu keberatan untuk menggunakan APBN.
Dan Komisi 10 akan mengundang bareng-bareng antara Kemenpora bersama.
Sehingga kami tidak lagi ada cerita ngotot.
Nah, kemudian hal yang lain.
Saya belum lihat sekali.
Meskipun memang kami akui masih ada kesulitan.
Karena yang sudah dibayarkan untuk Rio.
Untuk Manor khususnya.
Itu adalah 5 juta plus 3 juta.
Itu dari keluarganya Bu Indah.
Bu Indah melalui Kiki Sport.
Yang masih kurang berapa Pak Gatot ya?
Sudah 8 juta euro.
Dan kekurangannya masih sebesar 7 juta euro.
Dan itu harus segera dibayarkan paling lambat di bulan.
Dan kami masih berusaha untuk memperoleh berbagai sumber yang ada.
Tetapi yang jelas bahkan pada beberapa minggu yang lalu.
Saya juga sudah Kementerian Pariwisata.
Dan Kementerian Pariwisata itu diminta oleh Hikisport.
Bukan kami yang minta.
Itu Kiki Sport yang minta 100.
Kemudian mereka sedang pertimbangkan.
Dan akhirnya ada kemungkinan dipertimbangkan.
Jauh sekali.
Yaitu hanya.
Sekitar 5 juta, 5 miliar, sorry, 5 miliar.
Dan itu pun dalam bagian dari promosi untuk pariwisata.
Jadi poinnya adalah kami menyadari resistensi cukup tinggi dari berbagai kalangan.
Sehingga kami juga tidak ngotot.
Apa yang kami lakukan adalah kami mencari berbagai sumber.
Nah, kemudian kalau istilahnya ada saweran.
Dan saweran pun ini juga tanpa mengurangi rasa hormat.
Kepada berbagai pihak, khususnya di
Internal kami yang sudah menyumbang.
Tapi memang belum sesuai dengan harapan.
Karena sampai dengan hari Jumat yang lalu.
Kami menanyakan kepada Deputi 2.
Deputi 2 itu yang diberi kewenangan untuk melakukan penggalangan dana di internal.
Itu masih sekitar 300 juta rupiah.
Jadi poinnya adalah.
Masih jauh ya Mas Gatot?
Kerja keras kami untuk Rio ini gitu.
Kalau dana 100 miliar tadi yang Anda katakan sudah solve itu.
Gimana tuh mekanismenya?
Itu close itu dalam arti kami sudah tidak bisa berharap.
Oh, close, berarti tidak bisa berharap lagi dari itu ya?
Sudah nggak ada.
Maaf, saya salah dengar.
Karena Komisi 10 waktu itu sudah Clearly keberatan. Menolak.
Bahwa ini ya memang betul yang disampaikan oleh Pak Roy tadi.
Sebelumnya tidak dianggarkan.
Karena tutup diketok untuk RAPBN itu tanggal 31 Oktober.
Sementara usulan Rio itu adalah November.
Nah, kalau kami itu menggunakan
Itu nanti pengalaman baru itu diketok itu di bulan Juli.
Itu pun kalau disetujui, kalau tidak.
Kemudian kalau menggunakan refocusing.
Yaitu revisi anggaran yang ada.
Itu pun juga itu belum yakin.
Karena kami masih punya berbagai tanggung jawab yang lain.
Jadi poinnya adalah meskipun ada kendala.
Untuk mencari berbagai sumber yang lain.
Kemudian yang ketiga masalah CSR.
Kalau CSR itu.
Mas Roy juga tahu berapa sih dapatnya.
Kami bukan di CSR.
Jadi lebih banyak kepada BUMN.
Dan BUMS yang punya retail activity.
Retail activity itu adalah.
Kegiatan usaha yang memang signifikan.
Tapi kalau pakai CSR-nya itu nggak nendang gitu.
Jadi tidak ada dana negara nih Pak Gatot ya.
Yang akan digunakan untuk membantu Rio?
Kecuali kemungkinan adalah dari pariwisata gitu.
Sekitar 5 M gitu.
Oke, kalau Anda tadi.
Mas Roy di awal awal mengatakan bahwa.
Pemerintah ini justru langkah langkah yang dilakukan pemerintah itu justru membuat PHP.
Dan malah membuat sponsor sponsor itu kabur.
Itu bagaimana Pak Gatot?
Kami komunikasi intensif dengan manajemennya Rio.
Kemudian kami juga tidak pernah memberikan pepesan kosong.
Kami juga tidak pernah kemudian mengharapkan nanti setelah ini akan ada uang sekian-sekian.
Bahkan pada saat ada namanya Mr. Abdullah.
Abdullah itu adalah managing director-nya dari Manor.
Yang datang pada sekitar tanggal 3 Februari ke Jakarta.
Itu waktu itu beliau mengatakan.
Saya sudah tidak butuh promis.
Saya tidak butuh komitmen.
Saya tidak butuh janji.
Tapi saya butuh keseriusan dari menteri Anda.
Makanya pada saat sudah ketemu dengan Pak Menpora.
Karena di dalam waktu itu masih bicara Pak Menpora bersama Rio dan Bu Indah.
Saya tanya kepada Mr. Abdullah gitu.
Itu keturunan UK dan Libya.
Kesan kamu tentang menteri saya?
Oh iya, saya tahu menteri Anda sangat serius sekali untuk ini.
Dan saya kan tadi cerita gitu.
Bahwa saya tidak menagih masalah janji dan lain sebagainya.
Dan pemerintah Kemenpora sendiri akan mengawal terus.
Proses ini hingga akhir nanti ya.
Pak Gatot sehingga tidak meninggalkan Rio di tengah jalan nih misalnya.
Karena memang masih kurang banyak sekali.
Terus, kami terus.
Tetapi satu poin yang ingin kami sampaikan.
Memang tahun ini tidak.
Kami tidak juga pada publik tidak kemudian menjanjikan Rio itu akan bertengger di lima besar.
Atau 7 miliar atau 10 miliar. Tapi
At least ini adalah tahun-tahun perjuangan bagi Rio.
Mungkin untuk the next-nya akan lebih baik. Gitu.
Baik, saya akan
Saya berharap lebih baik. Gitu.
Saya mau ke Bung Alex dulu sebelum kita.
Apa namanya, akan break sejenak.
Seberapa tadi Pak Gatot sendiri sudah agak ini curhat sedikit tuh.
Bagaimana sulitnya mencari uang untuk Rio.
Bagaimana harus bertemu dengan ini itu.
Kalau kita lihat Malaysia pernah sangat serius.
Bagaimana mengelola F1 nya.
Kemudian mengelola pembalapnya.
Anda sendiri pernah pengalaman nih.
Bagaimana mengorbitkan Alexandra.
Dan mencari uang ke sana sini.
Seberapa sulit sih?
Ditahan dulu lah kalau gitu.
Saya sudah dimarahin produser.
Kita akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.